Kasus salah kelola investasi pada asuransi Jiwasraya tidak akan membuat masyarakat kapok berasuransi.
Tapi pemegang polis maupun nasabah baru akan beralih dari perusahaan nasional ke asuransi swasta asing.
Selain tata kelola yang buruk, pengamat asuransi Irfan Raharjo mengatakan tingkat literasi keuangan masyarakat Indonesia masih rendah.
Bahwa selama ini upaya literasi yang dilakukan OJK tidak ada hasilnya.
Setelah kasus Jiwasraya, citra perusahaan asuransi nasional tercoreng.
Sebab pemimpin pasar asuransi nasional dipegang oleh Asuransi Bumi Putra dan Jiwasraya yang tengah bermasalah.
Irfan melihat prospek industri asuransi masih bisa tumbuh.
Tetapi nasabah akan menempatkan dana mereka ke asuransi swasta asing.
Lebih lanjut, Irfan memberikan tips kepada masyarakat sebelum menempatkan dana mereka dengan asuransi.
Baik produk proteksi ataupun investasi.
Agar selalu melihat laporan keuangan dan jajaran direksi dari perusahaan.
Serta tidak mudah percaya.
Dengan tawaran bunga tinggi.
Nasabah juga perlu mencermati beberapa risk-based capital yang menunjukkan tingkat solvabilitas perusahaan asuransi.
Karena memang literasi kita masih rendah.
Di situ kita gugat OJK juga.
Apa yang dilakukan OJK dalam 7 tahun meningkatkan literasi?
Literasi kita masih di sekitar 4, 2 sampai 3%.
Tidak teranjak dari situ.
Tapi yang terjadi.
Orang akan pindah ke tetangga. Ya.
Jadi dia akan pindah ke perusahaan swasta.
Dan swastanya jangan harap swasta nasional.
Swasta nasional itu flagshipnya ada di tangan Bumi Putra.
Jadi orang akan pindah ke swasta asing.
Jadi orang akan tetap berasuransi.